Kami bicara soal pilihan profesional sebagai advokat, sekaligus juga bicara dari aspek etis sebenarnya.
Seluruh pengalaman kami selama ini, seluruh proses belajar kami dalam pengalaman kerja dan interaksi selama ini.
Itu pasti akan mempengaruhi bagaimana kami bisa menjadi kuasa hukum di sini.
Mempengaruhi dalam artian misalnya aspek objektivitas.
Bagaimana kami menjaga integritas dalam proses.
Peradilan itu adalah bagian yang krusial yang pasti akan kami jaga.